Minimnya fasilitas transportasi yang layak membuat ratusan warga Pulau Ras, Madura memilih mudik lebih awal.
Mereka bahkan harus bertaruh nyawa menyerbu kapal kayu di tengah laut.
Di dalam kapal pun mereka harus berbagi tempat dengan barang kebutuhan pokok hingga perabotan yang dibawa warga.
Beginilah perjuangan warga Pulau Raas, Madura di Pelabuhan Syahbandar UPP Kalbut Unit Jangkar Situbondo, Senin pagi.
Minimnya fasilitas transportasi laut yang memadai untuk pulang kampung membuat mereka terpaksa bertaruh nyawa di tengah laut.
Untuk mendapat tempat yang nyaman, mereka harus berebut naik ke kapal layar motor kayu tradisional ini.
Agar tidak jatuh ke laut sedalam 50 meter, mereka harus berhati-hati meniti ke atas kapal.
Selain itu, agar sampan kecil yang mereka tumpangi dari darat tidak terbalik, mereka pun harus bergegas menaikkan barang-barang dari berbagai sisi kapal.
Sejumlah anak-anak pun harus digendong warga.
Secara bergotong royong agar tidak jatuh.
Sementara pemudik yang tak mau antri di pintu masuk kapal yang sempit memilih memanjat dinding kapal.
Aksi mudik maut ini terpaksa dilakukan para pemudik karena terbatasnya tiket mudik kapal feri yang menuju kampung mereka.
Sehingga mereka memilih mudik lebih awal.
Selain mengangkut penumpang,
Warga juga membawa sepeda motor dan perabot rumah seperti kursi dan sofa untuk berlebaran.
Meski kapal kayu ini tidak memiliki spesifikasi sebagai kapal penumpang,
Namun transportasi ini beroperasi resmi di Pelabuhan Syah Bandar UPT Jangkar.
Pemudik pun harus membeli tiket berlapis.
Mulai dari tiket masuk pada UPP kelas 2 Kalbut wilayah Jangkar sebesar Rp2.000.
Dan motor Rp3.000 serta tiket kapal Rp55.000.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.